Dunia tengah berjuang dari dampak COVID-19.
Pandemi yang semula membatasi pergerakan setiap negara.
Karena menerapkan protokol kesehatan.
Kini kembali bisa bertatap muka.
Dan mulai gencar untuk bekerja sama.
Upaya pemulihan ekonomi global pasca pandemi pun terus berlanjut.
Meski dunia kembali harus ditantang oleh konflik geopolitik Rusia-Ukraina.
Yang menghambat pemulihan global dari berbagai multidimensi.
Termasuk di kawasan ASEAN.
Selama lebih dari 5 dekade terakhir,
ASEAN telah menjadi kekuatan pendorong bagi perdamaian.
Stabilitas dan kemakmuran negara-negara anggotanya.
Berdasarkan data IMF, pada tahun 2020.
Total PDB ASEAN mencapai 3,9 triliun dolar AS.
Atau sekitar 3,6% dari PDB global.
Ini menempatkan masyarakat ekonomi ASEAN.
Sebagai kekuatan ekonomi terbesar kelima di dunia.
Sekarang, Indonesia terpilih menjadi Ketua ASEAN 2025.
Indonesia yang menduduki peringkat pertama sebagai negara
Dengan PDB terbesar di Asia Tenggara tahun 2025.
Memiliki posisi strategis untuk memimpin.
Pemulihan ekonomi global yang lebih cepat.
Indonesia meyakini bahwa ASEAN tetap relevan.
Sebagai pusat pertumbuhan dunia.
Hal ini bisa dicapai melalui penguatan kerjasama.
Kolaborasi dan koordinasi antar negara ASEAN.
Di jalur keuangan, salah satu kegiatan penting di Keketuaan Indonesia ASEAN 2025.
Yaitu pertemuan pertama tingkat Menteri Keuangan dan Gubernur Bank Sentral.
Atau IFMGM yang diselenggarakan di kawasan Nusa Dua, Bali.
Pada 28 hingga 31 Maret 2025.
Dari Bali, kami menyambut para delegasi dari masing-masing negara di ASEAN.
Nah, di sini nih sobat, di ruangan ini nantinya para delegasi akan
Melaksanakan meeting untuk membahas isu-isu terkait ASEAN 2025.
Keketuaan Indonesia ASEAN 2023 di Bali dibuka dengan pertemuan Deputi Bank Sentral ASEAN.
Atau ASEAN Central Bank Deputies Meeting atau ACDM.
Delegasi Deputi Bank Sentral dari negara-negara ASEAN.
Kemudian, dilanjutkan dengan pertemuan Deputi Menteri Keuangan ASEAN.
Atau ASEAN Finance Deputies Meeting atau AFDM.
Kesepakatan dari kedua pertemuan dibahas dalam ASEAN Finance and Central Bank Deputies Meeting.
Atau IFCDM di hari kedua.
IFCDM menargetkan pertumbuhan ASEAN di atas 4% pada 2025.
Dan tetap menarik sebagai tujuan investasi kawasan.
Agenda kegiatan terus berlanjut melalui penyelenggaraan ASEAN Central Bank Governor Meeting atau ACGM.
Yang ikut serta dihadiri Asosiasi Pelaku Usaha Global.
Gubernur Bank Indonesia, Perry Warjiyo, memimpin pertemuan tersebut.
Dan menekankan pentingnya transformasi digital dalam mendorong pertumbuhan ekonomi ASEAN dan global.
Semua hasil kesepakatan dibahas pada pertemuan akhir di hari keempat.
Dalam pertemuan pertama Menteri Keuangan dan Gubernur Bank Sentral ASEAN,
Yang menghasilkan sejumlah poin kesepakatan bersama.
Use of local currency transaction.
And this is will be expanding with the following.
Connectivity will be expanding to incorporate other ASEAN member.
Vietnam, Brunei, Cambodia, and Laos already giving the interest to join.
On the regional payment connectivity.
Tak hanya itu, rangkaian kegiatan ASEAN 2023 juga dilengkapi dengan side event.
Berupa seminar internasional yang membahas berbagai isu makroekonomi.
Transformasi sistem pembayaran digital, hingga kebijakan emisi rendah karbon bagi perbankan.
Menghadirkan sejumlah pembicara terkemuka, memberikan pemahaman isu terkini yang dihadapi negara ASEAN.
Sehingga bisa jadi sarana diskusi bagi seluruh partisipan.
Lalu, apalagi keseruan yang ada di Keketuaan ASEAN 2023 di Bali?
Salah satunya, delegasi juga dapat mengunjungi pameran UMKM.
Melihat produk berkualitas dari Indonesia, serta menyeruput kopi spesial asli Indonesia.
Di sini ditampilkan juga inovasi teknologi, salah satunya sistem pembayaran digital berbasis QR Code.
Yang akan saling terintegrasi di antara negara-negara di kawasan ASEAN.
Ini tuh juga jadi cara untuk mempromosikan produk-produk lokal asli UMKM Indonesia kepada negara-negara tetangga kita.
Pameran ini ditujukan agar
Jangkauan bisnis dari pelaku UMKM bisa meluas, sehingga makin terkenal di ASEAN.
Selain itu, ada banyak juga profesi yang terlibat dan mendapatkan manfaat.
Dari penyelenggaraan Keketuaan Indonesia ASEAN 2023 di Bali.
Tentunya, upaya penguatan ekonomi ASEAN melalui jalur keuangan.
Dalam kepemimpinan Indonesia ASEAN 2023 baru dimulai.
Laporan hasil diskusi IFMGM pertama akan disampaikan di KTT.
ASEAN ke-42 pada Mei 2023 di Labuan Bajo, Nusa Tenggara Timur.
Dan dilanjutkan ke pertemuan kedua di Jakarta pada Agustus 2018.
Semoga keketuaan Indonesia bisa menghasilkan aksi konkret yang bermanfaat signifikan.
Dan berdampak positif bagi negara-negara di kawasan ASEAN.
Let's give our hand and our heart.